Tuh udah osteo, tulang lu tuh udah keropos, sadar cuy, seumur cuy. Oke, Keti yang cantik.
Yang muda, jadi nggak nih lu datang ke sini pemotretan? Kalau lu nggak jadi, nggak apa-apa.
Ntar macan tinggal cari pengganti buat pasangannya si Brewok. Mau lu, mau? Bener.
Aduh, tuh kan, aduh. Maaf ya, maaf. Dia memang lagi emosi pisan. Ya namanya juga tiba-tiba kakinya.
Seperti itu. Tante minta sama kamu, Gino, tolong jangan nyerah ya sama anak tante. Dia butuh support.
Dukungan ya, kita kan teh baru pulang dari Amrik, jadi belum banyak teman lagi dan.
Saudara-saudara juga pada jauh, jadi cuma ada saya sama dia saja. Tolong bisa nggak kamu sering-sering
Tengokin si Bella, dia butuh pisan. Ya Tante, pasti ya. Aduh. Nanti aku janji pasti aku akan lebih sering.
Sini untuk nengokin Bella ya, Tante. Aduh, nuhun pisan nya, nuhun, nuhun, kamu tuh enak baik pisan. Makasih, Tante.
Maaf, Tante mau ke administrasi sebentar ya. Tante mau cek-cek apa-apa yang dibutuhkan sama si Bella ya.
Makasih, Kasep. Makasih. Mamanya Bella pasti butuh banyak biaya. Gue nggak mungkin lepas tangan gitu.
Aja. Gimana pun, kan juga gue yang ada di mobil itu waktu kejadian Bella ditabrak.
Apa sih lu, Ki? Hah?
Lemes banget muka lo. Gak apa-apa sih, cuma gue lagi bingung aja ini. Tadi pagi sih gue sempat ke rumahnya Bella.
Dan ternyata Bella dirawat.
Tapi gue gak berani buat nyamperin.
Gue ngerasa kayak nyokapnya Bella itu gak demen banget.
Tahu kenapa.
Men, semangat dong lu. Jangan cuma gara-gara masalah cinta lu jadi kayak gini, Ki.
Yang namanya urusan cinta pasti ada tantangannya, ada rintangannya. Itu baru seru namanya.

Bakal bisa lanjutin hubungan kita, tapi.
Seenggaknya gue pernah kan.
Ngutarain perasaan gue ke Raya.
Juga.
Harus bisa ngadepin abahnya juga.
Cuma masalahnya gini.
Sekarang dalam setiap hal tuh.

Dalam urusan cinta ya lo bisa diterima, bisa ditolak.
Dan kita sebagai cowok.
Ya harus siap terima resiko.
Nggak nutup kemungkinan kan?
Kalau Bella nerima lo?
kalau bella nerima lo
Kita juga jangan terlalu berharap sih.
kita juga jangan terlalu berharap sih
Seenggaknya kita udah nyoba.
setidaknya kita udah nyoba
setidaknya kita udah nyoba
ya juga sih
ya juga sih
Ini, Bu, rincian biayanya.
Terima kasih ya.
Ya.
Lumayan oge ieu mah.
Belum.
Sehat teh mahal, sakit.
Aduh, salah geuningan eta.
Asuransi belum.
Tabungan ieu mah.
Aduh, lumayan ya.
Di sini Ratu endorse.
Bisa dibantu dengan Neng Keti.
Apa yang mau di endorse?
Sok atuh Cathy endorse.
Dengan double S.
Aduh, si macan itu loh.
Mama cantik yang selalu bikin lu keki.
Nanaonan pake telepon-telepon.
Cuy, kangen sama gua.
Lu pasti kan pengen cium ngesun pipi kiri gua.
Yang masih nggak mau ngaku.
Gitu kan, coy.
Gue enggak banget kangen sama lu.
Gue nelpon lu juga ini karena terpaksa, cuy.
Lu jadi gak sih pemotretan?
Dong dateng cuy.
Alah, iya blebeb.
Soalnya lu udah tua, cuy.
Lu manggil gua tua.
Lu tuh udah osteo, tulang, tulang, tulang.
Lu tuh udah keropos, sadar cuy, seumur cuy.
Oke, Cathy yang cantik.
Jadi gak nih lu datang ke sini pemotretan?
Ntar macan tinggal cari pengganti buat pasangannya si Brewok.
Mau lu, mau. Bener.
Lu kenapa sih selalu mesti ngomong?
Kenapa lo harus ganti? Ulah blebeb sia, I'm coming.
Brewokan aja langsung deh.
Aduh, lagian juga nah geningan.
Aduh, ya lumayan lah, sebaiknya cepat dilakukan.
Supaya cepat dapat honor.
Si Bella juga tadi juga gak mau lihat muka Momi dulu.
Ya, lari dulu.
Jadi gini, ada hal penting yang harus gue ngomongin sama lo.
Tapi kita bisa nggak ketemuan sekarang?
Boleh, boleh. Di mana?
Yaudah kalau gitu paling 30 menitan lagi.
Gue sampai sana ya.
Guys, kayaknya gue duluan ya, soalnya.
Barusan Gino minta gue ketemuan.
Gino itu boleh juga.
Kalau dilihat-lihat.
Suka lebih ganteng gitu daripada Mondi.
Gue pacaran sama dia.
Jangan, jangan, kasian.
Nanti bebek gue siapa yang mau kalau bukan sama gue?
Nanti aja kalau gue udah gak sayang sama Bebek.
Ah iya bener tuh Mel.
Untung ada lo, Mel.
Nggak laku gue rasa sih.
Ini kayaknya lu tadi gara-gara mulu hari ini.
Ih, Bebep, Bebep udah nggak boleh. Ih.
Yaudah kalau gitu.
Gue cabut ya.
Mau apaan kalian?
Gue mau ngerjain lo.
Ya terus kenapa? Ayolah.
Mau ke mana lagi ya?
Cantik juga ya.
Gue mau kasih kenangan buat lo.
Kurang ajar si Tristan.
Kok dia ngajar gue beneran ya?
pergi gak lu
Enggak apa-apa kok.